Tadi sempat mau nanya ke Pak Jokowi, apakah Pak Jokowi masih dukung Pak Ganjar dan PDIP? Dukung semuanya untuk kebaikan negara ini. Berarti dukung Pak Ganjar, dukung Pak Prabowo, dukung Pak Anies? Dukung semuanya untuk kebaikan.
dukung semuanya untuk kebaikan negara ini
Muhaimin cocok, Pak Ganjar dengan Pak Mahfud cocok, Pak Prabowo juga cocok.
Tanyakan ke koalisi.
semuanya cocok pak anies dengan pak muhyiddin cocok pak ganjar dengan pak mahfuz cocok pak prabowo juga cocok
dengan pak jokowi